Jelang Idul Adha, sapi berukuran jumbo menjadi buruan konsumen di Tasikmalaya, Jawa Barat.
Seekor sapi berbobot 1,2 ton bahkan laku seharga 85 juta rupiah.
Sepuluh hari jelang Idul Adha, perburuan hewan kurban terus dilakukan konsumen di Tasikmalaya, Jawa Barat.
Tidak hanya sapi biasa, sapi berukuran besar dengan bobot di atas 1 ton juga dicari konsumen.
Salah satunya di peternakan milik Musa di kawasan Singaparna, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Puluhan sapi jenis simental dan limosin diperjualbelikan di tempat ini.
Bobot sapi bervariasi antara 80 kuintal hingga 1 ton 2 kuintal.
Bahkan tinggi sapi bisa melebihi tinggi manusia.
Untuk harga, sapi ukuran jumbo ini memiliki harga terbilang fantastis.
Yakni mulai 50 hingga 85 juta rupiah.
Sapi simental ini misalnya laku 85 juta rupiah.
Daging mencapai 1 ton 2 kuintal.
Meski harganya mahal, belasan ekor sapi berukuran besar sudah laku terjual.
Pembelinya kebanyakan pengusaha menengah serta pejabat pemerintahan.
Sudah laku, Pak? Udah, Pak. Harganya berapa?
Itu Ada perawatan khusus nggak, Pak?
Perawatannya apa aja Pak khususnya?
Terutama makanan, minumannya.
Ini udah berapa lama, Pak Haji?
Udah hampir 3 tahun sih. 3 tahun.
Dibutuhkan perawatan khusus untuk mengurus sapi berbobot besar.
Selain dari segi kebersihan dan kesehatan, asupan makanan menjadi fokus utama dalam budidayanya.
Bobot sapi bisa mencapai 1 ton lebih setelah dipelihara selama 3 tahun.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.